Jalan di depan.
Sepatu Lili sempat terlepas tepat hendak meninggalkan lokasi usai pengibaran bendera.
Terlihat Lili tetap menjalankan tugasnya meski dengan menggunakan hanya satu sepatu.
Lili terpilih dalam proses seleksi panjang Paskibraka dari 36 provinsi.
Ia mengemban tugas dengan baik sebagai pembawa baki hingga pengibaran bendera merah putih di Istana Negara. Tadi bangga banget juga kan bawa baki dari Papua yang pertama juga. Bagaimana kamu menjalaninya dan bagaimana kamu biar tetap semangat? Tentunya berdoa, terus mungkin makan yang cukup ya, terus dapat kasih semangat dari bunda juga, dari kakak-kakak pamong, terus dikasih semangat, dikasih motivasi, terus jadi.